Diputus kontrak secara sepihak, seorang petugas prasarana dan sarana umum melakukan aksi protes.
Ia berjalan kaki dari rumah ke kantor Gubernur DKI Jakarta.
Jejen Nurjana, seorang petugas prasarana dan sarana umum, berjalan kaki sejauh 16 km dari rumahnya di kawasan Jakarta Utara.
Menuju Gedung Balai Kota Jakarta Pusat.
Jejen menyusuri jalanan ibu kota mulai Rabu pagi.
Ia berharap bisa bertemu Gubernur DKI Jakarta dan mengadukan persoalannya.
Jejen merasa diperlakukan tidak adil lantaran diputus kontrak.
Meski telah mengabdi selama 4 tahun sebagai PPSU di Kelurahan Rawabadak Selatan, Koja, Jakarta Utara.
Sesampainya di Balai Kota Rabu siang, Jejen berhadapan dengan tingginya pagar gerbang pintu utama dan petugas keamanan.
Beberapa saat kemudian Jejen diperkenankan masuk dan bertemu dengan pihak Pemprov DKI Jakarta.
Pada Bapak Anies bahwa saya tidak diperlakukan tidak adil.
Karena diputus secara sepihak tanpa alasan yang jelas.
Saya selalu perintah apa pun perintahnya.
Pimpinan ya kerjain, saya kerjakan.